Ada ratusan merpati di Pondok Pesantren Bahrul Ulum, Tambak Beras, Jombang, Jawa Timur yang merupakan pemberian Raja Arab.
Kita lihat bagaimana kisahnya.
Ya, ini ratusan merpati yang kini menempati Pondok Selawe yang menjadi cikal bakal berdirinya pesantren Bahrul Ulum, Tambak Beras, Jombang, Jawa Timur.
Dan ini ada kisah uniknya.
Bermula dari sang pendiri pesantren Kiai Haji Wahab Hasbullah bersama para kiai di Jawa.
Yang mendatangi Raja Arab yang waktu itu dipimpin oleh Raja Saud.
Kiai Wahab yang dipilih sebagai Ketua Komite Hias Ahlus Sunnah Wal Jamaah ini meminta kepada Raja Arab untuk tidak melakukan penggusuran terhadap makam Rasulullah maupun sahabat-sahabatnya.
Lantaran permohonan berhasil menggugah raja untuk membatalkan rencana penggusuran.
Akhirnya Kiai Wahab dan kiai-kiai lainnya diberikan hadiah sepasang merpati.
Ada juga versi lain yang menyebut merpati ini merupakan pemberian.
Guru dari Kiai Wahab setelah menyelesaikan studinya sekitar tahun 1900.
Yang pasti, tidak ada satupun orang yang berani mengambil merpati tanpa seizin pihak pesantren.